Ya, awalnya melalui akun media sosial pribadinya,
Aldi Taher bernyanyi dalam lirik bahasa Inggris.
Merespon isu Messi yang batal datang ke Indonesia.
Dalam lagu itu Aldi mengajak Messi untuk datang ke Indonesia.
Dan gak butuh waktu lama, lagu itu langsung diunggah ulang.
Oleh akun Instagram resmi FIFA World Cup.
Dengan menjadikan aksi Messi di lapangan sebagai video.
Fifa membatasi video tersebut hanya bisa ditonton di regional Indonesia saja.